Ah! Maudy! Maudy! Apa-apaan sih kamu? Buka! Gak mau. Mami bilang buka, dibuka bajunya kamu.
Nggak pantas pakai baju kayak gini, buka. Gak mau, lepasin, Mi. Ih, lepasin ah. Kamu ini kenapa sih? Karena Mami nggak ada gunanya.
Kamu udah berani ngelawan Mami sekarang.
Ntar dulu. Gue baru inget. Kok gue nganterin lo ke kafe ya? Harusnya kan ke rumah. Nggak apa-apa kok, Ran. Emang aku yang
Minta dianterin kafe, bukan ke rumah. Lagian, aku udah gak punya hak apa-apa lagi di rumah itu.
Karena semuanya udah diambil sama ibu. Ya, mungkin ibu marah kali ya karena aku mutusin buat ngejalanin.
Kafe ini sendiri. Karena itu dia langsung merubah surat kepemilikan rumahnya ayah jadi namanya dia.
Dan ya dia ngusir aku.
Bukan hotel. Lu mau
Nginep di sini tidur di mana?

Di sini. Ya kan? Ya terus aku harus tinggal di mana? Aku nggak punya tempat tinggal lain.
Tinggal di tempat aku di Hotel Venus. Di rumah gua. Wow. Kalian bikin aku tambah capek.
Tau nggak? Dengar ya, aku nggak akan tinggal di hotel kamu, dan aku juga nggak akan tinggal.
Di rumah kamu, oke? Oke, aku setuju. Kalau emang itu pendapat kamu, aku mau ngomong apa?
Kamu balik ya. Makasih udah nganterin aku.
Lumayan lah buat malam ini di sini aja tidurnya.
Nanti udah tidur kebelet lagi.
Ngapain dia masih di situ?
Perasaan tadi bilangnya mau pulang.
kok perasaan gue jadi gak enak
Ninggalin Tasya di kafe.
Untuk nyakitin Tasya gimana?
Kamu nggak bisa tidur di sana?
Apa kamu mau ikut camping bareng aku?
Nggak masalah kok, kamu lihat.
Aku nggak bercanda, aku serius.
Kamu ngapain masih di sini?
Sleeping bag, terus tenda segala.
Niat banget sih.
Tasya, aku juga nggak bercanda.
Tadi kan aku udah ngajakin kamu ke Hotel Venus.
Supaya kamu bisa tidur di Hotel Venus.
Tapi kamu sendiri yang nolak.
Ya udah, aku punya kesimpulan.
Kalau aku yang tidur di sini, aku camping.
Yang penting buat aku kamu itu aman.
Kenapa-napa, nggak masalah kan?
Aku sekarang ngantuk, aku mau istirahat, aku mau tidur.
Besok pagi aja gimana?
Kamu mau ikut camping?
Tristan tuh nekat banget ya.
Dia sakit gara-gara udara di luar tuh dingin banget.
Dia baik banget sih.
Dia mau ngelakuin itu cuma buat aku.
Gue pikir udah balik nih orang.
Malah camping lagi di sini.
Nah, yang gini-gini nih enaknya dikerjain nih.

Kok Randy jadi keterlaluan sih?
Bener-bener deh, ini nggak bisa dibiarin.
Aku mau, tapi jangan sekarang ya.
Aku lagi butuh bantuan kamu, Tiara.
Kak Tasya dijahatin sama nenek sihir lagi ya, Bu?
Enggak, bukan itu.
Terus apa dong?
Aku mau supaya kamu bantu kakak Tristan.
Apaan sih pagi-pagi berisik?
Orang lagi tidur apa?
Suara Tristan tuh.
Randi, ngapain dia di sini?
Mana sih ngerjain gua?
Dia nginep juga di sini.
Pasti dia nih ngerjain gue nih.
Lo pakai cara licik buat dapetin Tasya.
Kita lihat aja siapa yang menang.
Iya nih, ada yang ngerjain.
Jadi basah begini deh.
Kamu ini kenapa sih?
Karena Mami nggak ada gunanya.
Gak ada gue.
Kamu udah berani ngelawan Mami sekarang ya?
Mami bisa tampar kamu loh, Maudi.
Silahkan tampar aku, Mi.